Jelang Piala Dunia U20, Stadion Gelora Bung Tomo terus melakukan perbaikan.
Salah satunya perawatan rumput lapangan utama Stadion Gelora Bung Tomo yang sudah ditinjau FIFA.
Petugas perawatan rumput Stadion Gelora Bung Tomo terus rutin melakukan pemotongan rumput.
Untuk menjaga ketebalan rumput lapangan utama stadion yang terletak di kawasan Kecamatan Benowo, Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Pemotongan rumput ini membentuk pola kotak-kotak dengan mesin pemotong rumput khusus.
Yang bisa membuat refleksi cahaya atau motif di lapangan rumput.
Berbagai motif bisa dibentuk dengan alat potong ini.
Mulai dari motif kotak-kotak, garis atau bundar,
Selain itu, kondisi lapangan utama Stadion Gelora Bung Tomo telah sesuai dengan rekomendasi FIFA.
Tidak terlalu keras dan tidak terlalu empuk sehingga memudahkan petugas membuat bentuk pola di lapangan.